Sebuah wisma yang dijadikan tempat pelatihan dan perekrutan kurir narkoba anak-anak.
Rabu kemarin digerebek petugas Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Dari penggerebekan itu, 10 orang tersangka diamankan.
Tujuh di antaranya anak di bawah umur yang akan dijadikan kurir narkoba.
Polisi menggerebek Wisma Leces di kawasan Jalan Cimanuk nomor 2931, Surabaya.
Penggerebekan ini menyusul adanya indikasi jaringan sindikat perekrut kurir narkoba anak di bawah umur.
Dari pengungkapan, polisi telah mengamankan tiga tersangka perekrut yaitu BS dan MH.
Warga Dukuh Pakis Surabaya, serta HP, warga Kupang Panjaan Surabaya.
Selain meringkus tiga perekrut, polisi juga menangkap empat perempuan dan empat laki-laki yang rata-rata.
Masih berstatus sebagai pelajar, terindikasi sebagai calon kurir.
Dari Wisma Leces, polisi juga mengamankan barang bukti berupa 10 poket narkoba.
Jenis sabu seberat 16,43 gram.
Ya, awalnya cuma main, ya pengennya sih cuma main gitu.
Tapi tahu di sana kalau ada sabu-sabu itu?
Juga pakai juga kamu?
Berapa kali kamu pakai?
Pengungkapan terjadi setelah polisi mendapatkan informasi dari orang tua salah satu korban.
Orang tua melaporkan kepada polisi bahwa anaknya.
Disekap di Wisma Leces.
Setelah dilakukan penggerebekan, polisi mendapati anak-anak di bawah umur yang hendak dicetak sebagai kurir narkoba.
Keempat anak ini masih di bawah umur semuanya.
Yang diduga berdasarkan analisa kita.
Akan digunakan sebagai kurir oleh jaringan pengedar narkotik.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, ketiga perekrut kurir narkoba ini akan dijerat dengan Undang-Undang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Sementara ketujuh korban yang masih anak-anak ini akan dilakukan rehabilitasi oleh BNN Kota Surabaya.